Sebelumnya Ketua Mahkamah Konstitusi Anwar Usman menegaskan kalau akhir-akhir ini media sosial cukup gencar menghantam MK.
Sampai gaya bersalaman petinggi MK pun katanya ikut dikritisi.
Saya ajak Anda, kita akan berbincang dengan pakar media sosial sekaligus Direktur Eksekutif Komunikonten,
Ada Mas Hariko Wibawa Satria, kita akan mendalami analisa Mas Hariko terkait dengan bagaimana sidang MK dalam sorotan lini masa.
Mas Ariko, selamat malam.
Ya, selamat malam, Mbak.
Tiffany, dengan Tiffany, Mas Hariko.
Oke, selamat malam Mbak Sani.
Selamat malam Mas Hariko, bagaimana pandangan pengamatan Anda terkait dengan sidang MK dalam sorotan lini masa?
Apakah memang yang tercapture di lini masa di media sosial itu betul memang media sosial ini belakangan?
Seperti katanya Ketua MK, memang cukup gencar atau cukup keras ini menghantam MK.
Atau justru Anda melihat enggak kok, justru sebaliknya?
Ya, sebagai pejabat publik mestinya ketua MK jangan menyampaikan pernyataan seperti itu.
Ini kan seakan akan menyalahkan publik. Kita ini kan dalam situasi demokrasi kita belajar menyampaikan apa yang ada dalam pikiran masyarakat.
Ya biasa saja. Tidak ada serangan yang sangat dramatis kepada ketua MK. Itu wujud dari mereka itu ingin semuanya adil, sehingga ini kan untuk Indonesia juga.

hmm jadi ketua mk tidak perlu menyebutnya
Masyarakat.
Wajarlah pejabat publik itu dikritik, toh mereka juga punya anggaran kan untuk menjawab segala kritik-kritik itu.
Sedangkan yang mengkritik ini kan masyarakat yang memang melihat ada kejanggalan ya disampaikan gitu loh.
Harus disyukuri itu.
Tapi suasananya di lini masa bagaimana warganet atau netizen ini mengikuti perkembangan sidang MK tidak hanya hari ini.
Tapi menuju proses sidang dari kemarin-kemarin sampai dengan hari ini seperti apa sih positif negatifnya, Mas Ariko?
Nah, saya kaget juga dengan apa yang ditayangkan di CNN tadi terkait dengan kutipan-kutipan beberapa warga.
Relatif sama dengan apa yang kita analisis di ruang kendali di sini.
Jadi memang terlihat sangat berbeda sekali dengan situasi di 22 Mei.
Jadi memang perhatian warga tidak sepenuhnya tertuju ke sidang MK, situasinya sangat berbeda.
Kemudian dari akun media.
Yang paling banyak di-mention dan akun media yang paling berpengaruh, terlihat pengguna medsos ini lebih banyak pasif.
Dalam artian mengamati situasi gitu.
Memang semalam itu sempat rame, terutama dari akun Facebooknya Saih Ganda Nanggolan kalau nggak salah namanya.
Itu dia mengatakan bahwa Pak Abdullah Hehamahua akan turun untuk aksi.
Nah, ternyata dengan turunnya Pak Abdullah Hehamahua ini.
Justru membuat suasana itu semakin kondusif.
Oke, justru di luar dari MK atau sidang MK-nya sendiri yang membuat situasinya jadi kondusif.
Jadi Adam, jadi
Faktor lainnya yang membuat situasi itu kondusif adalah siaran langsung yang dilakukan oleh akun Facebooknya Prabowo.
Itu justru membuat suasananya kondusif ya?
Ya artinya ketika akun Facebook Prabowo menyiarkan siaran langsung.
Memang kalau kita baca dalam kaitannya dengan dunia diplomasi.
Di situs diplomasi itu.
Siaran langsung itu memang efeknya sangat tinggi ya.
Karena masyarakat itu senang dengan sesuatu yang langsung kesannya apa adanya, real time.
Dan langsung dirasakan oleh penonton gitu.
Nah, itu juga membuat masyarakat juga tidak harus datang ke MK.
Karena Prabowo menyiarkan siaran langsung.
Dan itu yang paling banyak ditonton.
Tadi kalau saya hitung-hitung gabungan antara siaran langsung antara akunnya Prabowo dengan Gerindra itu.
Penontonnya hampir mencapai 1.200.000 orang.
Dengan adanya siaran langsung dari media sosial.
Jadi warga atau masyarakat bisa memantau langsung jalannya sidang MK.
Dan kemarin juga sempat ada kekhawatiran bahwa ini nih.
Mungkin saja ada pembatasan medsos selama persidangan MK gitu.
Justru medsos itu jangan diblokir.
Karena itu wadah masyarakat untuk bisa melihat gitu.
Dan bisa melihat di mana saja.
Ketika medsos itu diblokir justru masyarakat semakin ada kecurigaan.
Malah memperburuk situasi dengan adanya siaran langsung baik dari akunnya Prabowo maupun dari akun Gerindra.
Itu orang bisa melihat bagaimana sebenarnya persidangannya.
Makanya di data saya ini beberapa akun, misalnya kayak akun hukum online, kata data, dan lain sebagainya.
Yang menyajikan secara ilmiah.
Kemudian memberikan informasi terkait hukum.
Itu justru diminati warga.
Tetapi sebaliknya akun-akun yang menyerang.
Yang menyerang 02.
Karena sudah selesai, ini bukan pilpres lagi gitu.
Jadi pengguna medsos itu lebih tertarik pada akun-akun yang memberikan penjelasan hukum terkait sidang gugatan pilpres.
Karena seperti yang ditampilkan di CNN tadi mirip benar dengan apa yang kita analisis di sini.
Jadi warga lebih tertarik untuk menambah pengetahuan.
Kemudian mengetahui apa sebenarnya yang terjadi gitu.
Jadi tidak ada unsur provokatif melalui dengan adanya sidang MK.
Atau dengan disiarkannya sidang MK di media sosial.
Anda tidak melihat itu ya sama sekali.
Dan artinya gini.
Apakah memang orang-orang ini hanya tertarik dengan sidang MK?
Atau mungkin mereka-mereka yang juga sudah mengikuti proses pilpres dari beberapa bulan.
Atau mungkin dari sebelum-sebelumnya?
Ya karena ini yang harapan semua orang ya.
Agar semua ini diselesaikan secara konstitusi.
Tidak diselesaikan secara di luar luar jalur hukum.
Sehingga ketika ini proses ini berjalan.
Mari kita buka sama-sama.
Kita bukan lagi mendemonstrasikan massa.
Tapi kita mendemonstrasikan data.
Kita bukan lagi sentimen.
Mari kita berargumen di sidang itu.
Kalau memang ada kecurangan ya.
Sampaikanlah seluas-luasnya, toh itu live di banyak media sosial.
Masyarakatlah yang akan menilai gitu.
Kita masih prosesnya masih cukup panjang.
Mungkin paling tidak 2 minggu ke depan.
Sampai dengan nanti keputusannya apa.
Kita akan kawal terus juga pergerakannya di lini masa ya.
Terima kasih Mas Hariko Wibawa Satria.
Sudah bergabung di Connected malam hari ini.